Ibu-ibu, tahu nggak? Si Herman terkena penyakit kelamin.
Oh, saya dengar sih begitu.
Makanya si Ani minta cerai.
Wah, ini mah tidak bisa dibiarkan.
Kita harus mengambil tindakan.
Si Herman harus kita usir di kampung kita ini.
Jangan sampai kampung kita ini tercemar penyakit gara-gara dia.
Ini semua, kasih obat kamu. Herman, saya kemarin lagi utang sama kamu. Utang kamu sama saya 300.000. Belum lagi bunga-bunganya. Ayo kembalikan. Tapi saya belum punya.
Saya minta waktu lagi.
Lagian mak saya juga.
Bu, jangan ambil uang saya, Bu.
Itu buat beli obat mak saya, Bu.

Apa sih? Belakang ini kamu.
Sudah sering banget minta duit. Untuk apa duit?
Makasih ya, Kang.
Kerjaannya cuma ngegarong.
Kok Teh Ani dibiarin gitu aja?
Sebagai suami harusnya kakak marah.
Kakak juga sebenarnya sih marah, Ti.
Tapi karena kakak nggak jantan seperti tuduhan Teh Ani kan.
Ratih cuman kasihan sama kakak dan Teh Ani.
Pak Mandor itu orang yang gak baik.
Rati juga pernah digodain, Kak.
Jambal, jambal, jambal.
Kalau tidak kuat, jangan dipaksakan.
Mana po ya?
Kamu istirahat dulu.
Ya, tuh lihat.
Sayang kan, kulit kamu yang bagus ini jadinya lecet.
Kenapa, Pak? Kenapa, Pak?
Hei, perempuan murahan.
Ngapain kamu? Kamu sama orang.
Malu dilihat orang.
Enggak bisa. Sekarang kamu pergi. Bawa barang busukmu ini. Pergi.
Pak, nggak ada kasih-kasihan. Itu anak kalau dibiarin malah ngelunjak. Sabar. Lihat aja. Ngapa?
Tapi kamu gak ada.
Apain kan? Walaupun
Kak. Ratih nggak silau sama kakak.
Udah sekarang kamu gak usah pikirin.
kita tak sabar dilihat orang
Atau enggak. Udah kamu.
Masak sana. Iya, Kak. Ya Allah.
berarti gak silau sama kekayaan pak mandor
gak kehormatan sama kamu
ia udah sekarang kamu gak usah pikirin lagi

udah kamu masak sana
Dari hasil pemeriksaan saya.
Saudara terkena penyakit kelamin.
Dan penyakit kelamin saudara itu terkenal.
Dengan sebutan sipilis.
Itu disebabkan oleh pola.
Hubungan intim saudara yang
Saya sarankan Saudara Herman ini.
Tahu nggak? Si Herman terkena penyakit kelamin.
Oh, saya dengar sih begitu.
Makanya si Ani minta cerai.
Wah, ini mah tidak bisa dibiarkan.
Kita harus mengambil tindakan.
Si Herman harus kita usir.
Jangan sampai kampung kita ini tercemar penyakit gara-gara dia.
Ini Pak Ustadz si Herman.
Selama ngotorin kamu.
Kita. Lebih baik diusir sekarang.
Jangan main hakim sendiri.
Memang masa lalu Herman itu kelam.
Tapi dia sungguh-sungguh mau bertobat.
Dia lebih mulia di sisi Allah.
Dibanding kita-kita yang sok bersih.
Pak Ustadz, tapi.
Siapa yang mengatakan?
Makannya.
Siapa yang mengatakannya?
Memang penyakit kelamin adalah penyakit menular.
Tapi penularannya tidak sembarangan.
Melalui hubungan kelamin juga.
Tidak ada alasan mengusir Herman.
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Dari tadi kakak belum makan.
Makan dulu ya.
Reti tahu bagaimana perasaan kakak.
Tapi kakak nggak boleh nyiksa diri kayak gini.
Tiap hari puasa.
Sholat hingga larut malam.
Kakak tidak pernah berhenti beribadah.
Itu hanya bentuk syukur kakak kepada Allah.
Yang telah memberi kakak.
Banyak sekali hidayah.
Juga kesembuhan fisik.
Kakak ingin sekali ya membuat satu syukurannya kecil-kecilan.
tidak ada lagi yang bisa aku lakukan
Hei, aduh, orang jangan mati di sini dong.
mas bangun mas
Kamu di rumah saya.
Rumah kamu sepi juga ya.